Mayoritas lembaga pemasyarakatan dan rumah tahanan di Indonesia saat ini dalam kondisi mengkhawatirkan karena terlalu berat menanggung beban penghuninya.
Tak ayal, gesekan antar kelompok warga binaan dengan petugas kerap berujung pada kerusuhan yang memakan korban jiwa.
Regulasi yang tidak tepat sasaran ditengarai menjadi cikal bakal semakin peliknya persoalan ini.
Bagaimana sengkarut di lembaga pemasyarakatan ini? Berikut laporan koresponden CNN Indonesia, Femi Afriyadi.
Sudah menjadi fakta publik, kerusuhan demi kerusuhan yang memakan korban jiwa sering terjadi di dalam lembaga pemasyarakatan di tanah air.
Tak pelak, semua peristiwa tersebut memiliki karakter penyebab yang sama, yakni tidak seimbangnya antara kapasitas bangunan lapas, jumlah petugas dengan jumlah penghuni napi.
Direktorat Jenderal Lembaga Pemasyarakatan pada April 2016 merilis data dari 477 lapas yang ada di Indonesia, termasuk 3
Lapas baru telah menampung 169.697 narapidana.
Ya, lonjakan jumlah tahanan dan narapidana hingga melebihi kapasitas adalah potret realita lapas.
Apalagi sejak diberlakukannya Undang-Undang tentang Narkotika dan Psikotropika pada tahun 1997 silam, isi lapas semakin membludak.
Kondisi tak ideal ini juga diperparah dengan kemelut regulasi di dalam tubuh lembaga ini.
Sekarang kan terjadi perdebatan ya antara undang-undang, PP, surat edaran.
Ini dan sebagainya.
Kedua adalah organisasi.
Kepada Ketua Umum Ya, segala macam lah masalah organisasi itu.
Paling jelas sekarang organisasi pemasyarakatan itu tidak mencerminkan apa yang harus bisa dilakukan secara fungsinya.
Dan tidak nyambung dengan wilayah, dan tidak menyambung dengan satuan kerjanya.
Pemerintah tak menampik kelemahan regulasi tersebut datang dari internal lembaga.
Namun sayang, solusi teknis justru menjadi prioritas.
Tidak hanya bangunannya.
Kalau dibangun bangunan harus ada sarprasnya. Ya.
Harus ada CCTV-nya, harus ada jammernya, harus ada proses bertamunya, telepon, dan lain-lain.
Banyak yang harus sarprasnya.
Solusi lain mengemuka.
Hukuman rehabilitasi dan pembinaan bagi narapidana narkoba yang memonopoli isi lapas.
Perlu diterapkan dengan tegas dan sesuai aturan yang berlaku.
Bahkan, hukuman alternatif tanpa penjara seperti sanksi sosial bagi para pelaku tindak pidana ringan atau pemula.
Dianggap mampu mengurai benang kusut persoalan ini.
Sanksi sosial itu tergantung dari tingkat atau jenis pelanggarannya.
Tidak semua bisa diselesaikan melalui sanksi sosial.
Tapi sebetulnya yang perlu diperhatikan, setiap kejahatan atau hal-hal yang dianggap tidak pantas dilakukan.
Seperti penggunaan narkotika, karena dia hanya merugikan dirinya sendiri.
Itu berasal dari bekerjanya masyarakat.
Sehingga cara melakukan treatment ya dikembalikan ke masyarakat.
Tergantung dari tadi jenis tindakannya.
Terlepas dari beragam solusi yang ditawarkan, evaluasi regulasi lembaga pemasyarakatan mutlak dilakukan.
Agar implementasi aturan hukum yang berlaku bisa tepat sasaran.
Selain itu, pemerintah diharapkan terus mendorong pemberian remisi pembebasan bersyarat.
Cuti bersyarat, cuti menjelang bebas, dan asimilasi.
Untuk menekan kelebihan kapasitas penghuni lapas yang semakin kritis.